DPR akan memperhatikan rekam jejak semua calon pimpinan Komisi Pemberantasan Korupsi.
Dalam menentukan pimpinan KPK mendatang.
Hal ini dilakukan mengingat pentingnya jabatan sebagai posisi pimpinan KPK.
Komisi Hukum DPR menunggu surat Presiden mengenai 10 nama calon pimpinan KPK.
Komisi Hukum DPR menegaskan tidak ada keharusan perwakilan lembaga tertentu duduk di pucuk pimpinan KPK.
Menurut Arsul Sani, anggota Komisi Hukum DPR, aspek rekam jejak dan integritas calon adalah yang utama.
Komisi 3 akan mendengarkan masukan masyarakat atas rekam jejak para capim.
Aspek kompetensi penguasaan hukum juga menjadi prioritas.
Sementara yang menjadi perhatian adalah aspek kepemimpinan.
Komisi 3 ingin pimpinan KPK baru.
Tidak dikendalikan oleh sekelompok pihak di internal Komisi Anti Rasuah.
Arsul menegaskan, Komisi 3 tidak akan memaksakan jika para calon gagal terpilih untuk mewakili institusi asalnya.
Integritas, ya, dalam integritas itulah kemudian soal-soal seperti rekam jejak itu akan kita lihat kembali.
Yang kedua kompetensi.
Kompetensi itu menyangkut misalnya penguasaan hukum pidana material maupun hukum pidana formil.
Yang terkait dengan tindak pidana korupsi maupun tindak pidana pencucian uang.
Karena itu yang menjadi kompetensi absolutnya KPK.
Dan yang ketiga tentu leadership.
Sementara itu, Wakil Ketua Komisi Hukum Desmond Mahesa menjelaskan,
Proses politik di DPR untuk memilih 5 komisioner KPK periode 2019-2024.
Sebelum melakukan uji kelayakan dan kepatutan,
Komisi Hukum akan meminta masukan dari masyarakat dan pegiat anti korupsi.
Tentang rekam jejak para calon.
Menurut Desmond, Komisi 3 membutuhkan waktu sekitar seminggu.
Untuk melakukan uji kelayakan dan kepatutan terhadap capim KPK.
Kami hari ini posisi Komisi 3 adalah melihat, memantau.
Ya, apa pun yang disarankan masyarakat sipil bagi kami adalah catatan khusus.
Yang kami harus sempurnakan catatan itu adalah.
Biasanya seharusnya pansel menyerahkan data-data orang itu.
baik data tentang pilihan kompetensi data kesehatan data kesehatan data kesehatan data kesehatan dan data kesehatan

Agar DPR bisa lebih paham tentang kapasitas dan kapabilitas dan keseriusan orang ini.
Logis nggak pansel meluluskan, itu kan kita lihat.
Di sisi lain, wadah pegawai KPK yang menandatangani petisi.
Yang meminta Presiden Joko Widodo menolak calon pemimpin KPK yang bermasalah.
Menurut Ketua Wadah KPK Yudi Purnomo,
Kejanggalan sudah terlihat.
Salah satunya ketika dilakukan uji publik.
Ada kandidat capim KPK yang mengatakan akan menghapus operasi tangkap tangan.
Dan tidak akan menangkap pejabat instansi yang melakukan korupsi.
Kami dari wadah pegawai KPK sudah menghimpun aspirasi dari pegawai KPK yang jumlahnya 1.000 orang.
Senada dengan Ketua Wadah KPK,
Wakil Ketua KPK Laode Syarif menyoroti.
Yang dinilai terlalu cepat.
Jika dibandingkan dengan proses yang pernah ia lewati.
Laode menyerahkan seluruh mekanisme itu ke Presiden dan DPR.
Namun ia berharap agar capim KPK bersih dari catatan buruk terkait korupsi.
Setelah calon pimpinan KPK yang dipilih oleh panitia seleksi menuai kritik.
Sejumlah kalangan yang tergabung dalam koalisi Kawal Capim KPK.
Sempat mendesak Presiden mengevaluasi, mengkoreksi.
Atau bahkan mencoret nama-nama yang dianggap bermasalah.
Dikabarkan menyetujui pilihan dari pansel capim KPK.
Lantas bagaimana semua pihak menyikapi keputusan Presiden ini?
Jika benar memang disetujui 10 nama ini tanpa ada kocok ulang lagi.
Dan apa pertimbangan presiden sebetulnya?
Dan bagaimana kalau kita bicara mengenai taji KPK ke depan?
Dilihat dari nama-nama capim KPK yang sudah 10 terpilih ini.
Meskipun nanti masih akan dipilih lagi oleh DPR dalam mekanisme berikutnya.
Kita akan coba bahas malam hari bersama dengan narasumber.
Yang sudah hadir di studio.
Di studio ada Pak M. Yasin, mantan komisioner KPK.
Selamat malam Pak Yasin.
Manajer riset dari Transparansi Internasional Indonesia.
Mas Wawan, selamat malam.
Dan kami akan menyapa juga di luar studio.
Ada Mas Yudi Purnomo, Ketua Wadah Pegawai KPK dari Gedung KPK.
Mas Yudi, selamat malam.
Selamat malam Mas Reinhard, selamat malam Pak Yasin, selamat malam Mas Wawan.
Ya baik, Mas Yudi, kita.
Sapa lagi ada Bang Ifdal Kasim, tenaga ahli utama KSP.
Yang tersambung lewat sambungan telepon.
Oke, Bang Ifdal belum tersambung.
Nanti kita akan coba hubungi lagi Ifdhel Kasim dari kantor staf kepresidenan.
Tapi saya ingin ke Mas Yudi terlebih dahulu.
Kalau begitu Mas Yudi, ini meskipun ini baru ada kabar yang mengatakan.
Bahwa Presiden sudah menyetujui 10 capim KPK yang dipilih oleh pansel.
Ini kabar kami dapatkan dari forum Pemred yang dilakukan oleh Presiden pada hari ini.
saya ingin tahu
Saya ingin tahu dulu respon dari wadah pegawai KPK bagaimana.
Karena selama ini WPKPK cukup vokal menyuarakan agar presiden paling tidak mengevaluasi nama-nama yang dipilih ini.
Ya, terima kasih, Mas.
Jadi memang pansel kemarin sudah berakhir masa tugasnya.
Dan sudah menyampaikan kepada publik 10 calon pimpinan KPK.
Yang kemudian diserahkan kepada presiden.
Nama-namanya walaupun kemarin belum secara resmi.
Kemarin kami sempat mendapatkan angin segar ya.
Ketika Bapak Presiden Jokowi menyampaikan akan mendengarkan aspirasi dari tokoh-tokoh nasional.
Negarawan, para aktivis anti korupsi, dan juga masyarakat.
Terkait dengan nama-nama yang akan disampaikan oleh pansel.
Ternyata pada hari ini.
Pak Jokowi menyampaikan sudah menyetujui hasil dari pansel.
Dan akan menerima dan menunggu dari surat resmi dari pansel kepada beliau.
Terkait dengan 10 nama yang hari kemarin sudah diumumkan oleh Presiden.
Tentu saja karena ini memang.
Ya baik, Mas Yudi.
Apakah tapi Anda juga mendengar bahwa Presiden
Sudah mengatakan demikian, setuju dengan 10 nama tersebut.
Dan apa respon dari WPKPK kalau begitu? Ya, tadi saya mendengar.
Ya, tadi saya sudah mendengar dari media massa mengenai itu.
Ya, dari respon kami bahwa itu memang kewenangan dari presiden.
Karena dalam undang-undang diatur seperti itu.
Namun kami juga sudah berusaha untuk menyampaikan kepada Presiden.
Mengenai pentingnya pimpinan KPK dipimpin oleh orang-orang.
Yang mempunyai rekam jejak yang baik.
Orang-orang yang konsisten terhadap pelaksanaan undang-undang.
Dan yang penting adalah figur yang tidak kontroversial.
Dan kami pun sudah menyampaikan kemarin.
Ada 1.000 pegawai yang selama 3 hari dari hari Kamis, Jumat, dan Senin.
Yang ada di kantor itu menandatangani petisi bahwa pegawai KPK menolak.
Jika dipimpin oleh orang-orang yang integritasnya itu tidak baik.
Dan ini merupakan idealisme yang kami miliki.
Karena KPK adalah lembaga yang menjadi harapan masyarakat untuk memberantas korupsi.
Jangan sampai nanti KPK itu tidak melaksanakan fungsi-fungsi pemberantasan korupsinya.
Dan ini kan berbahaya.
Sehingga pegawai KPK kita yang di sini sudah dari 16 tahun yang lalu.
Seperti itu, dipimpin oleh 4 periode pimpinan.
Tentu kita memahami apa sih yang harus dipilih oleh apa kriteria apa yang harus didapatkan.
Untuk menjadi seorang pemimpin di KPK.
Selain tentu saja keberanian.
Dan keberanian itu didapatkan ketika orang-orang itu adalah orang-orang yang bersih.
Karena tantangan KPK itu kan sangat-sangat berat.
Apalagi 2019 sampai dengan 2023 nanti.
Mas Yudi, yang jelas 10 nama sudah ditentukan.
Kita belum tahu apakah nanti ini akan perkembangannya seperti apa.
Tapi apakah ini artinya teman teman di WPKPK tidak percaya dengan apa pun yang dipilih oleh pansel?
Begitu, karena ini kan ujung-ujungnya nanti semua akan menjadi bos-bos Anda di gedung KPK.
Kami bukan masalah percaya atau tidak percaya.
Tetapi kami sudah menyampaikan apa yang perlu kami sampaikan.
Baik itu ke pansel.
Bahkan kami kan diundang ke Pansel juga ketika di awal-awal.
Dan kami di sana sudah menyampaikan.
Kemudian KPK pun juga sudah diminta oleh pansel untuk membuat rekam jejak ya.
Terhadap 40 waktu itu Mas ya.
Dan kemudian juga sudah disampaikan kepada pansel.
Bahkan pansel pun jika ingin melihat barang bukti.
Yang dipunya oleh KPK.
Seperti itu. Oke, artinya dari 10 nama ini ada nama-nama yang memang tidak.
KPK harus dipimpin oleh orang-orang baik sudah dilakukan.
Dan kami tinggal harapan nanti adalah ketika memang nanti 10 orang ini.
Memang ditetapkan oleh Pak Presiden.
Maka nanti perjuangan terakhir adalah di DPR.
Dan kami juga menegaskan bahwa.
Ya, siapa pun pimpinan KPK yang akhirnya terpilih.
Dengan proses yang konstitusional ini.
Karena kami juga penegak hukum.
Ya, kami akan mengawasinya dari dalam.
Karena kami tidak ingin juga.
Itu nanti aneh-aneh seperti itu.
Karena kan KPK ini adalah lembaga.
Yang mempunyai kekuatan yang luar biasa.
Karena bisa menangkap para koruptor dan lain sebagainya.
Oke, ya baik Mas Yudi.
Itu yang kami tidak mau seperti itu.
Terakhir singkat saja.
Jadi dari 10 nama ini.
Dari catatan teman-teman BPKPK.
Masih ada yang menurut Anda
Berbahaya kira-kira begitu.
Kalau kemudian beberapa nama ini lolos menjadi pimpinan KPK ke depan?
Ya.
Kami sudah menyampaikan hal tersebut.
Maksudnya berulang-ulang.
Bahkan kemarin Pak Agus pimpinan KPK juga sudah menyampaikan.
Kemudian juga Pak Saud juga sudah menyampaikan.
Ya, kami tinggal menunggu, Mas, hasilnya.
Lima itu siapa gitu kan.
Yang masih menjadi misteri.
Kalaupun nanti misalnya DPR juga ingin KPK.
Presentasi mengenai hasil yang didapatkan.
Kami dari KPK pun pasti siap.
Untuk menyampaikan kepada.
Kami yang ke sana atau DPR yang kemari.
Nanti akan kita bicarakan teknisnya.
Tapi yang jelas.
Harapan masyarakat Indonesia.
Pemberantasan korupsi tidak boleh berhenti.
Pimpinan KPK adalah orang-orang yang rekam jejaknya baik.
Karena nanti kasihan misalnya ketika nanti.
Jadi pimpinan KPK.
Kemudian dia berbicara tentang.
Pentingnya LHKPN bagi transparansi kekayaan.
Yang bersangkutan belum mengisi harta kekayaan.
Kemudian ketika berbicara masalah idealisme.
Masalah gratifikasi dan sebagainya.
Nanti akan diserang balik.
Nasib pemberantasan korupsi 4 tahun ke depan.
Pasti nanti yang selalu diungkit-ungkit.
Dan ini akan jadi beban sejarah bagi KPK.
Terima kasih Mas Yudi Purnomo.
Ketua Wadah Pegawai KPK.
Bergabung dari gedung KPK.
Perkembangan soal ini ke depan.
Dan kami harus break.
Nanti saya akan tanyakan juga ke Pak Yasin.
Dan juga ke Mas Wawan.
Apa tanggapan Anda berdua?
Terkait dengan proses.
Ataupun dinamika pemilihan capim KPK ini.
Termasuk juga tadi.
yang disinggung oleh mas yudi
Dengan hari ini dipilih capim KPK.
Kemudian bisa berpengaruh.
Terhadap pemberantasan korupsi kita ke
4 tahun ke depan.
Dan kami juga akan konfirmasi.
Ke perwakilan dari istana.
Presiden sudah menyetujui.
Apakah sudah final?
Atau masih bisa dikocok ulang?
Usai jeda kami akan segera kembali.